Saudara, unjuk rasa mahasiswa Universitas Jenderal Sudirman di Purwokerto, Jawa Tengah berlangsung ricuh.
Mahasiswa memprotes kenaikan uang kuliah tunggal atau UKT.
Mahasiswa bersitegang dengan pihak keamanan kampus di halaman Rektorat Kampus Unsoed Jumat siang.
Saling dorong beberapa kali terjadi saat mahasiswa meminta rektor turun untuk menemui demonstran.
Pihak rektor kemudian berdialog dengan para mahasiswa dan menjelaskan soal penetapan UKT tahun 2000.
Suasana kembali memanas saat demonstran meminta masuk ke dalam gedung rektorat.
Mahasiswa menilai UKT tahun ini sangat memberatkan.
Tetapi tetap bahwa itu terukur sesuai dengan tadi kemampuan orang tua dan jumlah tanggungan keluarga.